Jadi tulang punggung. Capek banget. Diusirnya sama kakak. Terus malamnya udah harus pindah.
Masa kecil adalah masa paling indah.
Di mana bermain adalah rutinitas.
Sementara kasih sayang dari kedua orang tua adalah penghangat layaknya selimut.
Namun hal ini hanyalah kenangan dan mimpi bagi Riswan dan ketiga adiknya.
Andri, Indri, dan Sandi yang ditinggal pergi ayah ibunya ke pangkuan ilahi.
Rizwan harusnya masih duduk di bangku SMA.
Namun sejak ibunya meninggal pada 2016 dan ayahnya sakit,
Ia harus bekerja untuk menghidupi keluarga.
Ayah Rizwan yang mengidap sakit paru dan lambung pun telah meninggal dunia.
Menyusul sang ibu pada 2012.
Bekerja mengeruk pasir, bergelut dengan kerasnya tanah.
Menjadi kesehariannya kini.
Bukan pulpen yang ia pegang.
Melainkan linggis yang membuat tangannya kapalan dan kebal.
Rasa sakit dan lelah tak dirasa.
Terbiasa sejak usia 13 tahun katanya.
Tentu pekerjaan ini bukanlah pekerjaan untuk anak seusianya.
Bahkan ketika saya mencoba membantu, rasanya lebih berat dari yang dilihat.
Kalau lihat Rizwan gampang banget lemparnya, kayak enteng.
Tapi ini noh, dilempar aja nggak.
Ini lepas ya?
Ternyata berat banget, nempel banget. Kok kamu kuat sih?
Pekerjaan Rizwan cukup riskan dalam hal keamanan dan keselamatan.
Namun ia hanya berbekal peralatan seadanya.
Batunya tadi tajam-tajam loh.
Kecil-kecil.
Kamu nggak pakai sepatu boot?
Tapi harusnya pakai sepatu boot kan?
Tapi nggak ada.
Nggak ada garpunya.
Terus kakinya sering luka.
Sering kena batu?
Semoga nanti kebeli ya.
Cepet kebeli sepatu boot.
biar kerjanya lebih aman
Jangankan untuk membeli sepatu, upah 30 ribu per satu kali mengeruk pasir masih kurang untuk makan dan sekolah adiknya.
Walau terbatas, ia tak ingin adiknya seperti dirinya yang harus putus sekolah.
Ini berat banget.
Di usia yang masih belia, Rizwan dipaksa keadaan untuk menjadi kepala keluarga.
Beban berat harus ia pikul di badan dan pikiran.
Isak tangis dipendamnya agar tidak membuat sedih adik-adiknya.
Pas Bapak pergi, terus Rizwan gimana?
Jadi tulang punggung.
Capek banget.
Kok hebat banget sih?
Kuatnya kenapa? Kenapa? Karena lihat adik.
Kenal ya.
Gitu.
Tega lihat. Kepengen kayak gitu adanya. Gak pengen adik kayak gitu ya.
Tapi nggak pengen pisah sama adik.
Ingin kumpul terus.
Semoga Allah mudahin ya.
Allah punya hadiah gede banget buat Rizwan.
Hadiahnya gede banget loh kayak gini loh.
Karena nggak semua orang bisa kayak gini.
Allah nyiapin hadiah yang besar.
Karena Rizwan perjuangannya juga besar.
Rizwan dan adik-adiknya kini tinggal di rumah hasil gotong royong warga.
Baru 2 pekan lalu, ia diusir dari rumah lamanya oleh kakak tirinya yang kini berada di Jakarta.
Tanah ini memang milik sang kakak, namun sejak kecil ia telah tinggal di sini bersama ayah dan ibunya.
Sini sama Teteh. Tadi Sandi, tadinya Sandi di mana tidurnya, bobonya?
Tidurnya di sini. Sekarang udah nggak di sini.
Konon, kakak tirinya meminta Riswan dan adik-adiknya mengosongkan rumah melalui sebuah pesan singkat.
Waktu itu gimana ceritain waktu diusirnya sama kakak?
Ya, katanya suruh pindah katanya. Tanahnya mau dipakai, gak tahu pakai buat apa.
Itu pas nyuruhnya gimana?
Terus pindah malam juga, malam ini juga katanya.
Malam ini juga.
WhatsApp temennya Rizwan.
Nggak bisa besok?
Kenapa mau? Kenapa nggak nanti dulu gitu?
Kan malu lah, ini kan tanah punya orang, bukan tanah sendiri.
Jadi kamu pindah langsung malam-malam?
Bersama kesulitan ada kemudahan.
Saat kakak beradik ini tidak tahu ke mana harus berteduh.
Perangkat desa Tawang Banteng, Kampung Cintamperas, Tasikmalaya bergotong royong membangun rumah di atas tanah pinjaman.
Ikhlas menjadi modal Rizwan menjalani kenyataan.
Senyum dan tawa adik-adiknya lah yang jadi sumber kekuatan.
Ini pada bento loh.
Di kepala juga ya?

Gadis ini masih terlalu muda untuk memikul peranan layaknya seorang ibu.
Tapi kenyataan menuntutnya demikian.
Di pagi hari sebelum Indri sekolah,
Ia harus mengurus keperluan adiknya Sandi yang baru masuk SD.
Setelah beres dengan keperluan Sandi.
Barulah Indri menyiapkan peralatan sekolahnya sendiri.
Meski sepatu dan tas Indri sudah rusak.
Karena keadaan, ia belum bisa menggantinya dengan yang baru.
Hari ini meski sedang diguyur hujan,
Indri dan Sandi tetap semangat pergi ke sekolah.
Mengubah nasib jadi mimpi anak-anak ini.
Sepulang sekolah, anak-anak ini tak bisa lantas santai-santai leyeh-leyeh.
Pekerjaan sudah menanti.
Indri dan Andri membantu sang kakak Rizwan.
Upahnya Rp30.000 per hari.
Sesaat setelah memanjat,
Rasa perih dan gatal Rizwan rasakan di punggungnya.
Ternyata ulat bulu sempat menempel di pundaknya.
Ini pada bentol loh. No, 1,
Dua. Di kepala juga ya?
aduh aduh aduh
Udah belum? Masih gatal ya?
Gatel banget nggak? Gatel enggak sih, perih. Perih.
gatal gak sih perih
Karena kelapa yang dikumpulkan sudah cukup banyak.
Saya, Indri dan Andri memutuskan pulang lebih dulu.
Sementara Rizwan masih melanjutkan pekerjaannya.
Di sela-sela.

Perempuan satu-satunya di keluarga yang cukup tertutup.
Bahkan ia jarang berbagi cerita kepada kedua kakaknya.
Indri tuh orangnya tertutup.
Nahan-nahan aja di dalam ya.
Nggak pernah ngadu sama Uwa, sama kakak. Iya.
Gak apa-apa dikeluarin.
Ngadu sama kakak, cerita sama kakak. Suka meluk nggak sama kakak?
Sepatu kamu rusak ya?
Apanya yang rusak?
Udah dari kapan jebolnya sepatunya?
Dari kelas 6 belum beli.
Gak berani minta sama kakak.
Kenapa nggak berani?
Setelah seharian sekolah dan bekerja, tidur menjadi pelepas lelah.
Kehangatan terasa begitu dalam melihat mereka bercanda bersama.
Mencurahkan kasih sayang dengan cara sederhana.

Itu? Ya, bertiga kadang.
Berdua.
tidurnya bantal satu bertiga itu
iya bertiga kadang berdua
Teteh sakit loh.
Baru pertama kali.
Kamu mau udah biasa dari dulu.
Dari sama bapak juga kayak gini?
gak pake kasur
Enggak, belum pernah.
Belum pernah tadi tidur di atas kasur.
Jangankan untuk membeli kasur, untuk makan terkadang uang pun tak ada.
Pernah makan pakai nasi doang?
Ada rasanya dong.
Makan pakai nasi sama garam doang.
Minta sama tetangga.
Hebat ya kalian ya.
Lebih baik makan nasi sama garam dibanding minta-minta.
Jangan pernah mendengar.
Menengadahkan tangan untuk meminta kepada orang lain.
Selama badan masih kuat berusaha.
Pesan dari orang tua inilah yang menjadi pegangan hidup kakak beradik ini.
tengok dia tadi
Pagi ini saya

Andri dan Sandi.
nanti kan sendiri gini phil roh amor
jangka foto kau
aku pikir vaccine dia halus lah an
Rupanya ini menjadi kali pertama mereka berjalan-jalan ke pusat perbelanjaan.
Hal-hal kecil menjadi pemanis keseruan kami hari ini.
Sesederhana melihat ekspresi Sandi menaiki eskalator.
Waktunya bersenang-senang, kami bersiap menaiki go-kart.
Rasa takut dan canggung terlihat dari wajah mereka.
Senangnya melihat mereka tersenyum lepas.
Selanjutnya, kami mencoba naik roller coaster mini.
Baru dua putaran saja sudah sangat menegangkan.
Menutup keseruan hari ini, kami naik perahu dayung bersama.
Sejenak beban berat yang ada di pundak seolah hilang.
Tanpa terasa, waktu beranjak sore.
Waktunya kembali ke rumah.
Baru. Hei, punya kasur baru.
Cobain.
Tengok-tengokan doang. Ya.
Cobain. Eh, sini, sini, sini. Sini atuh, malu-malu. Nih, kamu kan kemarin.
Tuh kan? Iya. Tadinya mau dibeli sepatu balet, tapi
Sepatu ini.
Biar nggak luka-luka lagi kakinya ya.
Ambil pasir, ngeruk pasir.
coba dulu coba dua duanya

Beneran, coba.
Kakinya. Enak nggak dipakainya coba? Gawe. Gawe. Langsung kerja, enak nggak? Pas nggak?
Sandi juga mendapatkan mainan baru dari sahabat baik yang dititipkan lewat kami.
Kamu kan kemarin cerita suka nangis ya?
Kalau main sama temen, nangis gara-gara?
Nah, punya mainan sendiri.
Pakai tangan ini.
Senyum sumringah terpancar di wajah anak-anak ini saat melihat buku tulis, tas hingga sepatu baru.
Indri, sepatunya udah rusak.
Coba sepatunya buat Indri.
Cobain muat nggak?
Nih, udah ada kaos kakinya juga.
Jadi buat sekolah.
Nih, jadi buat sekolah.
Sepatunya udah nggak rusak lagi ya?
Coba berdiri, Teteh mau lihat bagus gak? Suka nggak warnanya?
Meski tak banyak, namun semoga pemberian ini bisa menjadi penyemangat mereka dalam menimba ilmu.
Jadi tidurnya kan dari dulu nggak pernah tidur di kasur kan?
Jadi biar empuk, biar nggak sakit badannya.
Capek, capek kerja, kerja pasir, kerja kelapa.
Pulang-pulang tidurnya nggak di kayu, tidurnya di sini.
Enak banget nih.
Kasur baru ini semoga bisa membuat tidur kakak beradik ini lebih nyenyak setelah seharian sekolah dan bekerja.
Ini kan rumahnya baru, belum ada perabotannya ya.
Belum ada lemari, belum ada kursi juga sama sekali.
Terus juga ini tanahnya masih Punya orang. Punya orang.
Kita doa semoga nanti banyak orang-orang baik di luar sana yang bantuin Rizwan, Sandi, Andri, sama Indri ya.
Yang penting tetap semangat belajarnya.
Rizwan juga kan pengen sekolah lagi ya.
Nanti coba diusahain biar bisa sekolah paket ya.
Seneng gak ini?
Semoga senyuman dan kehangatan ini bisa terus tercipta di antara mereka.
Menjadi warna di rumah kecil yang penuh dengan cinta.